Ya Mas baik banget sih.
Mas ganteng deh.
Yaudah sana siap-siap.
Aku siap-siap dulu ya.
Tadi saya ngeliat ibu dan tante yang di depan lagi ngobrol soal Roy.
Saya pengen tanya.
Roy itu siapanya tante yang di depan ya?
Kita kan belum kenal sama.
aku kenal sama mbak
Jadi kami tidak bisa memberikan informasi apa pun sama Mbak.
Dia harusnya tahu dong kalau perempuan yang dia nikahin itu kan yang ngebunuh keluarganya.
pernah gak tahu
pernah gak tahu
Kalau emang bener Al adalah keluarganya Roy.
Berarti gue harus waspada.
Aku tidur kayaknya nyenyak banget.
Apa karena cincin Mas Al udah ketemu kali ya?
Aduh, alhamdulillah ya Allah, makasih ya.
Andin, kamu udah bangun?
Baru aja bangun, Ma, kenapa?
Ini Ndin, Papa kan masih dirawat di rumah sakit.
Terus restoran gak ada yang jaga.
Selama papa masih dalam masa pemulihan.
Kamu mau kan jaga di restoran?

Mama juga gak bisa.
Mama harus di sini ngerawat papa.
Elsa juga harus istirahat karena ngejaga kandungannya supaya nggak kenapa-kenapa.
Aku sih mau mau aja sih, Mas.
Tapi aku harus tanya sama Mas Al dulu.
Kalau misalkan Mas Al bolehin, pasti aku akan bantu kok, Ma.
Ya udah, kalau gitu kamu minta izin dulu sama Al.
Nanti kalau dibolehin, dia mau kok ngejaga di restoran.
Jadi kamu biar istirahatnya juga benar-benar sampai pulih.
Aku minta maaf yang soal kemarin ya.
Tapi tolong, tolong jangan sampai ada kejadian seperti ini lagi ya.
Aku gak mau.
Kita nggak boleh serakah.
Jadi orang nggak boleh serakah.
Karena orang yang serakah itu akan gampang dibohongin.
Iya, aku janji aku akan selalu dengerin Om.
Syukurlah papa gak marah lagi.
Jadi Elsa juga kan gak kena getahnya.
Kan kamu bilang kamu suka kan sama sop buatan aku.
Katanya mirip sama masakannya mama.
Nih makannya.
Senyum-senyum gitu?
Aku boleh ngomong sesuatu gak sama kamu?
Bisa diem gak?
Bercanda kok, Mas.
Tadi mama tuh nelfon aku.
Dia minta kalau aku gantiin posisi papa sebentar.
nanti sarang aku
saya mau catanya siapa tadi
siapa saja tadi siapa
di mana dia
Mas, aku udah siap.
Penampilan aku bagus gak?
Tapi Mas, makasih ya kamu udah izinin aku kerja.
Oh, cantik menik-menik.
Istrimu ini ya kalau lagi dandanan kayak begini.
Kayak business woman.
Ini kalau Mbak Andin dandanan kayak gini pasti di luaran sana.
Banyak yang rebutin.
Jangan sampai.
Mas Al, Kiki lupa belum kasih makan ayam.
Siapa yang ngizinin kamu pelihara ayam di rumah saya?
Maksudnya celengan ayam, Mas.
Yaudah ya. Aku masih di dunia ini.
Jauh bersama dia, walau.